Serangan tawon Vespa meluas ke sejumlah daerah.
Lalu apa saja yang menjadi pemicunya dan apa yang harus kita antisipasi?
Jika menemui sekumpulan tawon yang mematikan tersebut.
Saat ini sudah hadir bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Peneliti LIPI, Bapak Rosikon Ubaidillah.
Selamat sore Pak Rosikon.
Selamat sore, Mbak.
Pak Rosikon, ini kan langsung saja kita mengetahui bahwa belakangan ini.
Sering terjadi kita dengar berita mengenai serangan tawon yang bahkan menyebabkan kematian.
Dan ini terjadi di berbagai wilayah.
Dan sebelumnya kita tahu juga jarang atau mungkin hampir tidak pernah terdengar nih Pak.
Ada kejadian seperti ini apa penyebabnya, Pak?
Ya, pertama sebetulnya sudah ada sih kejadian-kejadian sebelumnya.
Tetapi tidak tersebar secara luas.
Ada beberapa faktor pemicu mengapa sekarang muncul banyak sekali kejadian-kejadian.
Sengatan tawon ini di beberapa daerah.
Yang pertama menurut saya adalah karena kedekatan antara koloni tawon ini dengan manusia.
Sehingga kepentingan keduanya akan ada benturan.
Nah, tawon ini sebetulnya tidak akan menyengat atau tidak akan agresif kalau tidak diganggu.
Nah, karena sudah semakin dekatnya ini adalah gangguan itu akan mungkin terjadi.
Atau ada beberapa anak-anak atau siapa yang tidak tahu bahwa itu berbahaya.
Sehingga ini akan menimbulkan kejadian-kejadian serangan.
Yang kedua barangkali ini adanya perubahan tata guna lahan.
Yang memungkinkan ada mendekatkan diri antara manusia, aktivitas manusia dengan habitat habitat tawon itu sendiri.
Nah, dengan adanya perubahan guna lahan yang dulunya adalah menjadi habitatnya tawon ini.
Akan semakin dekat dengan manusia.
Nah, karena semakin dekatnya manusia inilah akan terjadi sengatan-sengatan.
Nah, bukti bahwa penelitian Escher di tahun 1997 di Sumatera.
Beliau menemukan 214 sarang tawon di Sumatera itu.
Tetapi hanya sedikit sekali yang ada di sekitar rumah.
Ada di semak-semak yang ketinggian antara 5 sampai 30 meter di pohon.
Jadi tidak ada masalah.
Tidak ada serangan.
Tidak ada serangan.
Sekarang mungkin sudah semakin mendekat.
Yang berikutnya adalah bahwa kepentingan.
Makanan tawon ini, karena tawon ini adalah scavengers.
Sifatnya adalah selain scavenger adalah predator.
Dia juga memakan serangga-serangga lain.
Tetapi juga dia juga kadang-kadang mengisap-isap sisa-sisa makanan di sampah-sampah.
Seperti apa namanya sisa-sisa makanan bangkai busuk atau apa.
Dia akan ngisap-ngisap itu untuk mendapatkan nutrisi di dalam kehidupan dia.
Jadi antara kedekatan tawon.
Dengan aktivitas manusia inilah yang mengakibatkan terjadinya beberapa kejadian di beberapa lokasi.
Ini dugaan saya seperti itu.
Lalu bagaimana dengan serangan yang sampai bertubi-tubi dan menyebabkan kematian, Pak?
Apakah ini berarti bahwa memang tawon Vespa affinis ini termasuk hewan yang agresif atau tidak sebenarnya?
Kalau diganggu ya.
Dia ini sebagai tawon agresif. Kita.
Kita akan ke belakang dulu bahwa.
Di dunia ini ada sekitar 23 jenis Vespa.
Yang semuanya sebetulnya agresif kalau diganggu.
Nah, hanya Vespa affinis saja yang sudah dekat dengan manusia. Dan
Dari 23 itu ada 9 jenis Vespa ada di Indonesia, ditemukan di Indonesia.
Nah, semua adalah mirip-mirip.
Nah, karena mirip-mirip itulah kadang-kadang.
Pemirsa itu tidak atau.
Masyarakat tidak tahu mana sebetulnya yang benar.
Sehingga dia terganggu tadi.
Nah, kita lihat saja di sini.
Mohon maaf ini saya tunjukkan bahwa.
Ini adalah semua tawon yang Vespa.
Hanya kecuali satu saja.
Ini adalah police test yang mirip-mirip semua.
Jadi yang ini affinis inilah yang sangat agresif.
Karena ini di dekat pemukiman.
Nah, di ini Vespa tropica yang lebih besar.
Ini juga berbahaya.
Tapi ini banyak di hutan, ini analis banyak di hutan, ini adalah velutina banyak di hutan.
Sehingga ini tidak banyak bersinggungan dengan manusia.
Di antara semua tawon ini yang mana yang paling banyak berada bersinggungan dengan manusia?
Ini berarti yang empat di atas ini ya?
Sebetulnya Polistes juga iya, tapi ini lebih kecil.
Dan mohon maaf saya koreksi bahwa ada beberapa media yang mengambil gambar itu sebetulnya bukan Vespa affinis.
Tapi police test bentuknya mirip.
Kalau kita lihat ini mirip semua.
Nah, inilah yang tentu kita harus tahu bahwa ini tetap agresif kalau itu diganggu atau diusik sarangnya.
Oke, nah ini saya masih penasaran nih Pak.
Ini ada Vespa affinis dan ini Polistes.
Polis teknis. Sagittarius ya. Iya.
Apakah perbedaan antara racun yang terdapat di Vespa affinis dengan si Polistes ini?
Apakah dua-duanya bisa menyebabkan kematian sama-sama bisa?
Atau bagaimana, Pak?
Ya, prinsip dasarnya ya sama.
Bahkan lebah pun sama.
Terutama bagi seseorang yang mempunyai alergi terhadap venom itu akan banget berbahaya.
Walaupun hanya satu sengatan.
Apalagi sengatan lebih banyak.
Bisa hiperanafilaksis ya.
Sampai ke sistemis, kemudian sampai menyebabkan pendarahan dan sebagainya di urinnya dan sebagainya.
Nah, ini berbahaya sekali.
Nah, semuanya adalah memiliki kandungan.
Venom yang bahaya.
Tetapi di sini finish ini sifatnya adalah begitu yang satu nyengat.
Kemudian ini pertama yang menyengat pertama tadi akan mengeluarkan feromon berbahaya.
Dan feromon berbahaya tadi akan mengundang kawan-kawannya untuk ikut menyerang.
Sehingga serangan bertubi-tubi akan mengakibatkan volume racun di dalam tubuh akan lebih banyak.
Plus bedanya dengan lebah madu.
Kalau lebah madu begitu nyengat.
Sengatnya tertinggal dan pendek sekali.
Kita bisa cabut.
Tapi kalau ini enggak.
Ini semakin dalam.
Jadi satu tapi semakin memompa racun semakin dalam ke tubuh korban.
Sehingga racun lebih masuk ke dalam dan lebih cepat mengalir ke darah.
Apalagi yang punya alergi.
Akan bisa berhenti itu nafas segala.
Itu apakah berarti tahun Vespa Affinis ini bisa menyengat berkali-kali?
Berapa kali maksimal?
Ya sampai habis sengat.
Racunnya dia akan pompakan terus itu.
Jadi justru lebih.
Dan bahayanya lagi dia akan mengeluarkan feromon berbahaya.
Alarm feromon untuk mengundang kawan kawannya di dalam satu koloni tadi.
Untuk bisa datang untuk membantu untuk menyengat korban tadi.
Maka dari itu tidak heran kalau satu orang bisa disengat lebih dari 10.
Kalau lebih dari 10.
Pasti itu akan menyebabkan kematian dan fatal sekali.
Terutama bagi yang nggak tahan terhadap alergi terhadap venom ini.
Yang punya alergi ya.
Berarti Pak Rosikon, ini dari semua tawon yang ada di sini,
Itu yang mana yang paling dekat habitatnya kepada masyarakat?
Yang sering ditemukan di perkotaan mungkin begitu.
Saat ini adalah Afinis.
Tapi kemudian kita ke depan nggak tahu kalau perubahan.
Yang tidak terkendali akan juga menimbulkan yang lain.
Dia terdesak kan. Ini yang kekhawatiran saya sebagai pendapat.
Itu pengaturan tata.
Harus juga memberi porsi habitat kepada afinis ini. Supaya dia juga tidak mendekat kepada.
Dia tidak mendapat pemukiman.
Saya kira itu. Oke, nah baik Pak, nanti kita
Akan lanjutkan perbincangan mengenai Tawon Vespa Affinis.
Ini CNN Indonesia Newsroom akan kembali.
Usai jeda berikut, tetaplah bersama kami.